Menpora Imam Nahrawi juga mengapresiasi keberhasilan Lalu Muhammad Zohri.
Yang meraih medali emas pada kejuaraan dunia junior atletik junior yang digelar di Finlandia.
Imam Nahrawi mengaku merinding melihat aksi pelari kelahiran NTB 18 tahun lalu di lintasan balap.
Imam mengaku akan menjemput kepulangan Lalu Muhammad Zohri ke Indonesia.
Selain bangga, Imam Nahrawi berjanji menyiapkan bonus.
Karena mengetahui Zohri berasal dari keluarga sederhana.
Kemenpora akan menyiapkan beasiswa bagi pemuda asal NTB yang membuat harum nama Indonesia.
Imam Nahrawi juga mengakui ada dinamika menjelang keberangkatan Zohri ke Finlandia.
imam nahrawi juga mengaku merinding melihat aksi pelarikan ntb delapan belas tahun lalu di lintasan balap
imam nahrawi juga mengaku merinding melihat aksi pelarikan ntb delapan belas tahun lalu di lintasan balap